Lo gak usah ikut gue ya.
Gue gak mau nanti Mel mikirnya.
Gue ngelibatin orang lain lagi dalam masalah gue sama dia.
Tapi gue yakin, Put.
Takutnya ntar lu dikeroyok lagi sama mereka.
Gue gak enak.
Kalau misalkan lo datang sendiri.
Percaya sama
Apalagi lo harus lepas pangeran buat dia.
Meskipun itu sebenarnya.
Gue harus ngorbanin perasaan gue sendiri.
Lo emang baik, Ki.
Dan lo selalu ada di saat gue punya masalah.
Gue tahu kok, Ki, ada konsekuensinya.
Tak, gimana nih, Tak?
Gawat loh ini.
Kita harus susulin pangeran, Ji.
Gue takutnya dia malah nekat lagi.
Ran, weh, Ran.
Gak usah, Bang.
Lu mending pikir dulu, Ran.
Karena lo gak ada di posisi gue.
Justru gue sekarang ngerti banget posisi lu, Ran.
Apa yang lo ngerti, Tak?
Gue pernah ngelakuin apa yang Mel mau.
Gue ngelakuin apa pun yang Om Raymond mau.
Sekarang apa yang gue dapetin?
Gue gak bisa gini terus.
Sekarang saatnya gue tegas ke Om Raymond dan juga ke Mel.
Jadi gue harus pergi.
Tujuannya ke mana, Mas?
Ntar saya kasih tahu.
Lu yakin, Ran?
Biarin aja pangeran.

Tapi Gi,
kalah juga om twitter sampe seasons

Nah, lu mau ke mana lagi nih?
Dalam situasi kayak gini lo masih sempet-sempetnya mikirin pacaran, Ki.
Bener-bener ya si Dinda ya udah ngerusak pikiran lu.
Gue sekarang udah ngeliat lu beda, Ji.
Lu gak care lagi sama persahabatan kita.
Lu salah, Tak.
Bukan gue gak care lagi sama persahabatan kita.
Masing-masing dari kita punya kehidupan dan urusan, tak?
Dan lu juga harus ingat.
Apa lo mau bisnis orang tua lo terancam karena kita terus-terusan belain pangeran?
Lo tenang aja.
Gue pergi cuma sebentar kok.
Gue bakal segera nemuin lo lagi buat bahas soal ini semua.
sampai jumpa lagi
Ki.
Lo gak usah ikut gue ya.
Gue sendiri aja.
Gue gak mau nanti Mel mikirnya gue ngelibatin orang lain lagi dalam masalah gue sama dia.
Tapi gue yakin, Put.
Takutnya ntar lu dikeroyok lagi sama mereka.
Gue gak enak kalau misalkan lo datang sendiri.
Ki, gue bisa kok ngadepin semuanya.
Percaya sama gue.
Udah lo jangan ikutin gue ya.
Dan gue juga gak mau lo mata-matain gue kayak waktu itu di restoran.
Siapa malam-malam gini?
Datang ke rumah. Mana ibu udah tidur.
Lagi. Gue masih setia nunggu.
Jawaban dari lo, Putri Aurora. Gue mau.
Besok lo udah bisa.
Kasih kepastian buat gue. Please, jangan lo tunda lagi ya. Pangeran.
Tampan.
mana ibu udah tidur lagi